Pandemi bukan menjadi halangan dalam memantapkan iman.
Dan meraih keberkahan di bulan suci Ramadan.
Pengamalan yang selama ini kita lakukan selama bulan suci Ramadan.
Tidak akan banyak artinya, tidak akan membuahkan banyak hasil.
Kalau tidak disertai dengan penghayatan.
Bersama Kiai Haji Nasaruddin Umar.
Saksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Jelang berbuka selama Ramadan.
Di CNN Indonesia.